Yang tadi saat Anda dirasakan ketika gempa terjadi di saat rapat kerja pleno ini.
Jadi ketika tadi kita sedang rapat berlangsung begitu.
Tiba-tiba saja ada getaran.
Awalnya itu tidak begitu besar.
Tapi semakin lama semakin lama getaran itu terasa sangat mengguncang begitu ya.
Sehingga membuat kawan-kawan dari Dewan Kerja Cabang Kabupaten Tasik itu panik.
Kemudian seketika berhamburan menyelamatkan diri dari gedung.
Begitu. Oke. Ya. Kemudian perlu ditanyakan juga.
Tadi ada berapa peserta yang sedang rapat kerja pleno di Gedung Pramuka ini?
Ke WhatsApp ini. Ya, kebetulan kita yang hadir rapat itu ada 15 orang.
Kita rapat di aula atas.
Dan di bawah itu ada dua orang penjaga gedung.
Ya, perlu diinformasikan juga Azkia,
Apakah ada korban jiwa gak ketika gempa terjadi saat itu?
Alhamdulillah untuk korban jiwa itu tidak ada.
Begitu, alhamdulillah kita selamat 15 anggota DKC dan juga dua orang penjaga gedung.
Itu dirasakan gempa saat Anda berada di gedung ini lama atau bagaimana, Pak?
Nah, itu untuk guncangan itu lumayan cukup lama yang kita rasakan.
Ketika kita berhamburan keluar itu getaran sangat semakin kuat gitu.
Sehingga kita semakin panik begitu untuk menyelamatkan diri dari gedung begitu.
Tadi kepanikan apa yang dirasakan oleh para peserta ketika rapat kerja saat itu, Ria?
Ada seketika ada guncangan.
Itu kita panik dan sudah istilahnya tidak terbayangkan mau terjadi yang.
Yang terjadi itu akan terjadi seperti apa begitu.
Yang penting kita berhamburan aja kita.
Seketika langsung keluar dari gedung.
Apakah rapat tadi sempat tuntas atau bagaimana?
Justru itu kita rapat baru berjalan.
Kurang lebih 40 menit begitu.
Ketika ada guncangan kita sampai sekarang rapat ditunda dulu.
Kemudian tadi sempat ada yang menangis atau minta tolong ketika kejadian saat anak?
Ya, tentu ketika kita berhamburan keluar, kita berteriak dan ataupun apa begitu.
Berarti teman-teman Anda ini selamat ya, Kang.
Oke, seperti itu mungkin yang diungkapkan oleh Azkia tadi, salah satu bendahara DKC Kabupaten Tasikmalaya.